Ada apa sih, Rek?
Kok liatin mejanya kayak gitu?
Emang ada yang salah?
Aku masih sayang banget sama meja ini, Rob.
Aku membatalkan pengunduran diri aku dari kantor ini.
Panci, penggorengan langsung jatuh sendiri gitu Umi.

Pulang juga percuma.

Astagfirullahaladzim.
Kagak baik kalau suami manggil istri itu.
Kewajiban istri untuk nyautin.
Umi, denger ya.
Bang Kardun itu teriak-teriak.
Nyuruh bikinin makanan, nyuruh bikin kopi. Karena
Dia tuh kagak pernah puasa, Umi.
Diemin aja, cuekin aja Umi.
Ya Allah, suaranya makin gede tuh.
Biarin aja, biarin.
Ntar kalau suara dia capek tuh teriak-teriak.
Dia bakal berhenti, udah cuekin aja.
Gua beli aja di warung. Ini.
Daun mahkota bukan kolak.
Semangat amat sih lu.
Berseri lagi wajahnya.
Pagi-pagi tuh harus semangat.
Mpok bener-bener seneng banget.
Bener-bener lagi bahagia.
Ya udah deh.
Robi berangkat kerja dulu.
Encing tunggu di luar ya.
Rumah terus dapat emaknya.
Lo jangan macem-macem ya. Jangan coba-coba deketin Rumana. Dia udah ada yang punya, tahu?
Ngapain lu ngejogrok situ, ha? Mau nyontonin lu mana lagi? Udah deh, mendingan lu pergi deh sebelum gua
Marah. Ya, cepet sana. Kagak ada malunya lo ya.
Udah ditolak masih juga kemari lo.
Pak Haji, Bu Haji, ayo pergi dulu ya. Permisi. Assalamualaikum.
Udah stres kali Mi ya? Ya.
Nggak usah diurusin aja dia deh. Sekarang bagaimana kita berangkat?
Apa mal jalannya mal? Apa aja.
Tumben-tumbenan lu pagi-pagi bawa pacul.
Kita berdua pan lagi kena hukuman bersihin kebon.
Sekarang udah deh.
Lu mendingan ikut gua ke rumah Saipul sama si Ipeh.
Nggak usah banyak tanya.
Ini sebenarnya bukti kalau kita berdua.
Pengikut setiap Pak Haji sama Bu Haji.
Ada apa lagi kamu kemari?
Masih mau ngefitnah anak ayah si Joni?
Masih kurang puas.
Masih mau ngeledek lagi?
Eh, lu sabar dulu berdua.
Jangan buruk sangka dulu.
Kita kemarin maksudnya baik-baik.
Gua cuma pengen ngingetin lu berdua.
Sebelum tinggal sama keluarga si Sulam.
Apa pernah si Joni terlibat dengan anak yang namanya si Topan?
Itu artinya si Sulam kagak berhasil mendidik anak.
Nah, lu berdua jangan mau diperdaya sama si Sulam.
Setahu ayah sih ya, si Joni itu emang udah berteman lama sama si Topan.
Tapi si Joni tuh beda sama Topan.
Kagak bakalan deh kepengaruh.
Pak Haji, Bu Haji, udah deh.
Kagak usah ngurusinnya kagak-kagak ya.
Pan si Topan sekarang udah dalam proses hukuman, ya.
Jadi Pak Haji tuh nggak usah deh.
Enggak gitu deh, ye.
Ngapain sih cari masalah?
Ntar jadi kayak bumerang lagi.
Eh, diam lo.
Heran lu nih yang penyebabnya lo.
Tahu bilang tadi si Joni itu nyopet.
Sekarang lu datang kemari.
Lu belain si Sulam lu.
Kalau begitu ayo pamit aja deh.
Daripada ntar salah ucap.
Mendingan sekarang nih ya.
Pergi aja deh buru-buru.
Tapi maaf kate bukannya ngusir.
Kita berdua ini emang udah kagak bisa dipengaruh.
Soalnya kita berdua udah yakin.
Kalau keluarga Haji Sulam itu kagak bakalan.
Ngajarin si Joni itu jadi orang kagak bener.
Iya, bener tuh.
Kagak mempan, udah kagak mempan dah.
Lu berdua bukannya berterima kasih.
Kita kan sudah ikut mikirin si Joni.
Udah deh, pokoknya jangan nyesel ntar ya.
Udah deh, Bah, biarin aja.
Ntar juga dia kena akibatnya.
Yang penting kita udah ingetin sama dia.
Biarin dia nyesel duluan, ya enggak? Nah.
Ntar baru dia sadar siapa yang bener.
Kalau kita yang benar kan dia malu sama kita.
Biarin aja udah ya jalan ya.
Iya, Bang.
Ya begitulah Dega. Semuanya.
Hai Re, Assalamualaikum.
Kok kayaknya kamu beda banget sih hari ini, Rob?
Apanya sih yang beda?
Kayaknya kamu tuh seneng banget.
Dari tadi senyum-senyum terus.
Biasa aja sih, Re.
Tuh kamu senyum.
Kamu juga senyum-senyum.
Berarti kamu juga beda dong.
Aku sih emang selalu senyum.
Oh, yaudah gini aja.
Selama tersenyum itu belum dilarang, jadi tersenyumlah.
Ada apa sih, Rek?
Kok liatin mejanya kayak gitu?
Emang ada yang salah?
Aku masih sayang banget sama meja ini, Rob.
Aku membatalkan pengunduran diri aku dari kantor ini.
Berarti aku masih punya partner kerja yang cantik.
Kamu tuh bisa aja bikin aku GR.
Kamu kan perempuan, jadi cantik.
Kalau ganteng kan laki-laki.
Makasih ya, Rob.
Karena kamu, aku punya pilihan yang tepat.
Dan aku juga setuju dengan kata Pak Bos.